Suara pemilih pemula atau anak muda serta perempuan menjadi salah satu fokus kampanye pasangan nomor urut 1 Pilkada DKI Jakarta, Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni.
Melihat antusiasme kalangan muda Jakarta saat pawai deklarasi damai, pasangan Agus dan Silvi menegaskan bakal mengincar suara anak muda di pilkada tahun depan.
Selain itu, sebagai satu-satunya yang menyertakan kandidat perempuan, pasangan ini juga akan merebut suara pemilih perempuan semaksimal mungkin.
Empowerment of women itu adalah hal yang penting sekali.
Karena dengan perempuan artinya kalau kita mendidik satu perempuan saja sama dengan mendidik satu generasi.
Dan perempuan itu baik, perempuan itu adalah tiang negara, baik perempuannya, insya Allah generasinya baik.
Kesempatan yang baik bagi kami pasangan berdua, bahwa kita harus memajukan perempuan dan laki-laki mesti punya kesempatan yang sama untuk menikmati pendidikan.